Usai pelaksanaan Pilkada serentak 2018, situs resmi Komisi Pemilihan Umum atau KPU diretas.
KPU menegaskan peristiwa tersebut tidak mempengaruhi hasil akhir pilkada.
Dan peristiwa ini pun sudah dilaporkan kepada pihak Cybercrime Mabes Polri.
Alhamdulillah, situng kami berjalan sesuai dengan harapan.
Memang terjadi gangguan seperti ada upaya dengan cara didos.
Jadi dan ini bisa dideteksi dan kemudian bisa diselesaikan oleh tim kami.
Kami sudah menyampaikan ke Cybercrime Mabes Polri.
Kita berharap masyarakat juga mendukung.
Karena pada akhirnya pilkada ini kan terkait dengan bagaimana nasib pemimpin dan masyarakat di daerah.